Air, salah satu komponen penting dalam kehidupan.
Masalah air adalah masalah dunia dan masalah kehidupan.
Karena itu, air bersih sangat penting bagi kelangsungan hidup manusia.
Seperti yang dirasakan warga Desa Mamodu, Kabupaten Sumba Barat, Nusa Tenggara Timur.
Di sini, ketersediaan air bersih sangat terbatas.
Bahkan untuk mendapatkan air bersih, warga harus menempuh jarak 1 hingga 2 km setiap hari.
Dikarenakan belum adanya sarana untuk air bersih yang memadai.
Masyarakat Desa Mamodu terfokus pada satu tempat.
Yang seperti kita lihat di sini, bahwa hampir setiap saat, setiap hari mereka datang ambil air di lokasi ini yang jaraknya cukup jauh.
Untuk memudahkan akses warga dalam mendapatkan air bersih,
Program sosial Bank Indonesia berinisiatif memberikan dukungan pembangunan fasilitas sarana dan prasarana.
Serta instalasi pipa dan penampungan di Desa Mamodu.
Bukan hanya di Sumba Barat, dukungan serupa juga diberikan kepada warga di Sumba Barat Daya.
Kami juga paham bahwa kami akan juga merespon.
Jadi kami akan menyediakan fasilitas air bersih bagi masyarakat di Desa Mamodu, ya, di Winakaka, di Sumba Barat.
Tetapi pada kesempatan ini saya minta Pak Tigor, Pak Tirta, itu kan di Sumba Barat.
Sekarang kita juga perlu survei bersama dengan Pak Sekda dan Pak Bupati.

Pada kesempatan itu, Bank Indonesia juga memberikan dukungan.
Berupa perlengkapan tari dan budaya.
Kepada 8 sanggar seni binaan Dinas Pariwisata Kabupaten Sumba Barat Daya.
Agar seni dan budayanya semakin dikenal.
Dukungan tersebut merupakan komitmen BI dalam mendukung masyarakat di seluruh Nusantara.
Sebagai bentuk dedikasi untuk negeri.